Kendaraan over dimension and overload atau ODOL selama ini dianggap banyak merugikan pemerintah dan masyarakat.
Pada pemeriksaan kendaraan di gerbang tol Tanjung Priok 1, Jakarta Utara,
Kepolisian dan Direktorat Jenderal Perhubungan Darat mengatakan.
Kendaraan odol merupakan salah satu penyebab kecelakaan lalu lintas.
Menimbulkan kerusakan jalan, menyebabkan polusi udara,
Dan menimbulkan ketidakadilan dalam usaha pengangkutan logistik.
Senin pagi, kendaraan pengangkut barang ditimbang sebelum memasuki jalan tol.
Kendaraan yang melanggar ketentuan dimensi dan muatan.
Ditempeli stiker dan awak kendaraan dimintai keterangan.
Ya, tindakan sanksinya untuk overdimensi itu melanggar aturan pidana ya.
Pasal 277 itu hukuman pidananya kurungan.
Lebih kurang 1 tahun.
Terus kemudian denda 24 juta.
Oleh karena itu, saya juga berharap pengusaha itu tidak berusaha untuk menambah ukuran dimensi.
Daripada jalan panjang daripada kendaraan tersebut.
Menurut Kakor Lantas Polri, sejak awal tahun sudah sekitar 90 kendaraan yang ditindak. Kepolisian
Kerjasama dengan Direktorat Jenderal Perhubungan Darat dan Badan Pengelola Jalan Tol.
Untuk menindak kendaraan yang melanggar peraturan.
Sopir truk yang ditindak merasa kebijakan ini memberatkan.
Ya berat sih buat supir mah.
Soalnya kan muatannya selalu tinggi kalau bak.
Kalau box kan nggak kelihatan, Mbak.
Itu aja sih.
Iya kan.
Ini kan nggak bisa diputus, kena bea cukai kalau diputus.

Berat untuk supir, apalagi nih Pak, kalau dengan adanya sanksi ini Pak, tanggapannya?
Ya susah, kita nggak bisa naik tol, Mbak, jadi lambat perjalanannya.
Pemerintah menargetkan tidak ada lagi kendaraan yang melebihi ketentuan dimensi dan muatan pada 2000.
Nabila Putri, Warsa, Jakarta.